Hebatnya Aceng bisa menemukan mereka.
Kan kita semuanya yang menemukan rame-rame.
Ya tapi kan taunya dari Aceng, Doi.
Ya kan dikasih tahu sama Aceh.
Yang tahu ini Aceng apa Bu Guru Yola, Kum?
Semalam Bu Guru Yola bilangnya Aceng.
Bilang apa? Yang menemukan anak-anak.
Kamu jangan kebanyakan garuk, Min.
Jangan kebanyakan ngomong juga.
Kamu ngomong pendek aja.
Kamu dengerin aja sampai dia selesai ngomong.
Selesai dia ngomong.
Baru kamu ngangguk.
Jangan terlalu banyak ngangguknya.
Kamu juga jangan mangap terus. Ah.
Sampai dia selesai ngomong.
Biar Bah Gledek yang ngurusin.
Biar Bah Geledek yang ngurusin.
Tapi yakin mereka teh, Kang, mau?
Tenang aja, Nin.
Pakai gerakan manipulasi yang sudah diajarin.
Ya boleh, boleh Pak, boleh.
Dia jadi datengin.
Hujan-hujan gini enak ngopi.
Sebentar ya Kang, saya bikinin dulu.
Assalamualaikum, cantiknya Kang Aceh.
Udah pakai rok mini lagi? Iya.
Berarti udah putus nih sama si muka beceknya.
Atau jangan-jangan sengaja si muka becek diputusin.
Biar Akang Aceng teh betah di warung ini terus.

Lagian ngapain sih sama si muka becek?
Mendingan sama Kang Aceng aja.
Sama-sama punya senyum manis, ya kan?
Mudah-mudahan impian Kang Aceng terwujud.
Mimpi yang mana atuh, Kang?
Yang kamu sama Kang Aceng itu pakai baju pengantin.

Aceng teh bisa aja.
Entin teh mimpinya sama kayak Kang Aceng nya?
Sama-sama jadi pengantin.
Iya, cuma nanti malu bercerita kan?
Ya udah gak usah cerita deh.
yang penting kang aceh yang teh tau
Kang Aceh mau dibikinin kopi nggak?
Sebentar ya, Kang.
Waalaikumsalam, Doi. Dari mana kamu?
Hebatnya Aceng bisa menemukan mereka.
Kan kita semuanya yang menemukan rame-rame.
Ya tapi kan taunya dari Aceng, Doi.
Kan Bu Guru Yola nelpon kamu.
Ya kan dikasih tahu sama Aceh.
Yang tahu ini Aceng apa Bu Guru Yola, Kum?
Semalam Bu Guru Yola bilangnya Aceng.
Yang menemukan anak-anak.
Kamu teh suka nyanyi?
Saya mah gak bisa nyanyi atuh, Kang.
Sound system.
Nggak turun dulu, bro.
Ngopi dulu atau gimana gitu, Bro?
Kang Aceh tungguin loh.
Eh, gak apa-apa, yang penting kamu datang aja.
Kalau gitu saya bawa temen ya.
Makin rame teh makin seru.
Aduh cantik, kamu teh bercanda aja, orang lagi serius juga.
Beneran ini akangnya, ya.
Iya, sebentar, bro.
Eh, Kang Aceng jalan duluan ya.
kang ngajeng tinggalnya assalamualaikum
Makasih ya, Kang.
Padaku ada gajah di balik.
makasih ya kang
makasih ya kang
Hilang.
Langga.

Jangan diam.
Diam.
Begitu.
Kebiasaan, katanya mau bayar.
Kira-kira Bu Yola butuh orang nggak untuk ngurusin taman bacaan?
Boleh, Kang, kalau ada.
Emangnya Pak Mulyadi ke mana, Kang?
Biasanya setiap pagi dia selalu mampir ke sini.
Pak Mulyadi nggak masuk, Bu.
Indonesia membuat cerdas oleh sastra Indonesia.
Udah sini jangan kelamaan.
Nanti pinjam lagi dong ya.
tidak ada lagi
Aduh.
Udah, jangan berantem.
Jangan berantem ya, jangan berantem sayang.
Bapak-bapak boleh minta perhatiannya sebentar?
Mohon maaf sebelumnya.
Tapi tempat ini tuh bukan penitipan anak, Pak.
Jadi Iin itu ada di sini untuk mengawasi taman bermain.
Bapak-bapak itu harus mengawasi anaknya masing-masing.
Kejadian kemarin itu harus kita jadikan pelajaran.
Jadi bapak-bapak itu jangan sering meninggalkan anaknya.
Nanti kalau misalnya anaknya hilang, diculik?
Bapak-bapak sendiri kan yang repot.
Jangan seperti Pak Idan.
Pak Idannya tiap hari nggak ada di sini, tapi Ronaldonya ada di sini terus.
Tapi kan Ronaldo dititipin sama Tatang, Bu Dokter.
Anak itu harus kita jaga sendiri, jangan kita titipin ke orang lain.
Dia kan dibayar sama Kang Idan, Bu Dokter.
Jangan mau, Pak Tatang.
Sebenarnya tujuan taman bermain ini itu supaya anak-anak bisa berinteraksi dengan bapak-bapaknya.
Motornya Tatang teh mau disita, Bu.
Jadi buat tambah-tambah cicilan.
Jangan buka aib depan orang atuh, Kang.
Emang udah aib kok.